Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate hari ini tidak memenuhi panggilan Kejaksaan Agung.
Karena sedang mendampingi Presiden Jokowi menghadiri Hari Pers Nasional.
Sementara itu Presiden Jokowi meminta semua pihak untuk menghormati proses hukum.
Usai menghadiri acara puncak peringatan Hari Pers Nasional tahun 2023 di Gedung Serbaguna.
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara, Jalan Willem Iskandar, Kabupaten Deli Serdang pada Kamis siang.
Presiden Jokowi menyatakan bahwa semua pihak harus menghormati proses hukum. Kita beri tepuk tangan
Termasuk atas pengusutan kasus dugaan korupsi BTS Bakti Kominfo.
Dalam kasus ini, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate hari ini batal diperiksa Kejaksaan Agung sebagai saksi.
Karena sedang mendampingi presiden.
Sementara itu, Menkominfo Johnny G. Plate tak bersedia memberi keterangan saat ditanya pemeriksaan dirinya sebagai saksi.
Apanya? Ya, kita semua harus.
pemerintah provinsi sumatera utara jalan wilam iskandar kabupaten diri serbaguna

Sebelumnya, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate batal diperiksa oleh Kejaksaan Agung.
Plate kembali dijadwalkan ulang untuk diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi BTS 4G Bakti pada pekan depan.
Selasa 14 Februari.
Dalam keterangan pers yang disampaikan di Gedung Kejaksaan Agung pada Kamis pagi,
Kapus Penkum Kejagung Ketut Sumedha menegaskan alasan Johnny G Plate tidak hadir pada panggilan hari ini adalah
Mendampingi Presiden Joko Widodo pada puncak acara Hari Pers Nasional di Medan, Sumatera Utara.
Jadi pada hari ini beliau tidak jadi diperiksa.
Namun demikian, kami dari tim penyidik Kejaksaan Agung akan melayangkan.
Surat kembali sesuai dengan jadwal yang disampaikan oleh beliau.
Terkait dengan ketidakhadiran daripada saksi JGP untuk diperiksa pada hari ini.
Adapun alasan-alasan yang disampaikan oleh beliau yaitu adalah bahwa pada hari ini beliau mendampingi Bapak Presiden RI.
Dalam acara Puncak Pers Nasional di Medan.